Polisi melakukan penangkapan terhadap Suginur Raharja atau Gus Nur pada Sabtu dini hari.
Tepatnya pada pukul 12.00 hingga pukul 00.30 di kediamannya di Malang, Jawa Timur.
Penangkapan tersebut atas dugaan ujaran kebencian yang bermuatan sara dan penghinaan.
Menurut sang anak, yakni Muhammad Munjiat,
Ada 5 mobil dengan jumlah 30 personel polisi dari Mabes Polri yang melakukan penangkapan.
Sebelumnya, Gus Nur dilaporkan oleh ketua dari Tanfiziah.
Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Cirebon, Aziz Hakim.
Karena dinilai telah menghina organisasi NU pada acara dialog di kanal YouTube milik Refly Harun.
Anak Gus Nur menyebut perkataan ayahnya dengan kasus yang hampir serupa sendiri pernah 3 kali dilaporkan.
Namun pelaporannya berujung penangkapan ini baru terjadi pertama kali.